Aksi juru bahasa isyarat yang biasa kita lihat di pojok kiri layar televisi.
Menjadi salah satu hal yang menarik dalam debat calon presiden dan calon wakil presiden.
Juru bahasa isyarat ini dihadirkan untuk membantu penyandang tunarungu.
Untuk lebih memahami visi dan misi capres dan cawapres yang disampaikan dalam debat.
Hadirnya juru bahasa isyarat dalam siaran debat Capres-Cawapres.
Adalah wujud pemenuhan hak atas informasi bagi penyandang disabilitas.
Namun tahukah Anda, menjadi juru bahasa isyarat ternyata bukan hal yang mudah.
Selain kemampuan linguistis, juru bahasa harus berpengetahuan luas.
Untuk dapat memahami dan menyampaikan isi pesan dengan akurat.
Tidak hanya menerjemahkan isi pesan dengan cepat dan tepat.
Juru bahasa isyarat juga harus mampu menerjemahkan ekspresi.
Marah juga, sebetulnya saya kaget sebetulnya.
Tapi ya saya juga harus ikut seperti marah gitu.
Menjadi juru bahasa adalah sebuah proses yang kompleks.
Juru bahasa biasanya harus mempelajari dahulu topik yang akan dibahas.
Karena pengetahuan tadi. Jadi akhirnya keterlambatan seorang juru bahasa itu.
Biasanya tidak lebih dari 4 detik.
Daya ingat dan konsentrasi tinggi juga merupakan salah satu kriteria.
Yang harus dimiliki juru bahasa ideal.
Biasanya mereka bekerja itu 15 menit kalau simultan.
Setelah 15 menit mereka harus beristirahat.
Seperti profesi lainnya, juru bahasa isyarat dalam debat calon presiden.
Harus patuh kepada kode etik.
Wujudnya adalah dengan bersumpah menjaga netralitas.
Dan mengenakan baju hitam sebagai standar internasional kostum juru bahasa isyarat.

Kita hanya menerjemahkan apa yang dikatakan oleh orang tersebut.
Tidak boleh ditambah, tidak boleh dikurangi.
Di sisi lain, penampilan juru bahasa isyarat yang selalu tersenyum di depan layar.
Ternyata memiliki sederet momen lucu saat debat berlangsung.
Kita giniin, tandem udah harus tahu itu berarti minta perhatian.
Gini, terus kita.

Juru bahasa isyarat dalam debat Capres-Cawapres.
Sangat diapresiasi komunitas tunarungu yang juga memiliki hak pilih dalam Pilpres 2019.
Namun Julianto menilai ukuran layar juru bahasa terlalu kecil.
Ukuran ideal layar juru bahasa isyarat adalah sepertiga dari ukuran layar televisi.
Dengan demikian, gerakan tangan, bibir, dan mimik juru bahasa dapat terlihat dengan jelas.
Partisipasi juru bahasa isyarat dalam siaran televisi di Indonesia.
Sesuai dengan pasal 39 ayat 3 Undang-Undang Penyiaran.
Tentang penggunaan bahasa isyarat bagi tunarungu dalam acara tertentu.
Dan pasal 14 Undang-Undang Nomor 39.

Tentang hak asasi manusia yang menjamin hak setiap orang untuk memperoleh informasi.
Berdasarkan data daftar pemilih tetap hasil perbaikan atau DPTHP 2 dalam pemilu 2019.
Jumlah pemilih dengan disabilitas lebih dari 1,2 juta orang.
Hampir 250 ribu di antaranya tunarungu.
Sebentar lagi seluruh rakyat Indonesia akan merayakan pesta demokrasi.
Gunakan hak pilih Anda tanggal 17 April mendatang.
April Sirait, Setia di Pradana, Jakarta.